Selasa pagi hingga menjelang siang hari.
Kawasan pemukiman di Kelurahan Bandar Harjo dan Tambak Lorok, Semarang.
Masih digenangi rop meski air sudah mulai surut.
Sejumlah warga tampak melakukan aktivitas seperti biasa.
Termasuk anak-anak yang tetap berangkat ke sekolah.
Meski harus repot melewati genangan rob di jalan kampung.
Bandarharjo. Ini masuk sekolah tetepan. Iya. Sekolahnya banjir nggak? Enggak kalau sekolah. Sekolahnya agak kerepotan nggak, Pak, dengan adanya banjir ini?
Ya, sudah biasa itu siklus 2 tahunan.
Sekitar 2 tahunan.
Untuk adik sendiri, ada ketakutan nggak semalam ada banjir?
Ya karena lampu mati tadi malam kan baru hidup sekitar jam 12.
Kondisi berbeda terlihat di Pelabuhan Tanjung Mas Semarang.
Yang masih digenangi rob setinggi 50 sampai 80 cm.
Di area dalam menuju kawasan.
Kawasan industri, banjir bahkan mencapai 1 meter.
Kondisi ini membuat sedikitnya 20 pabrik meliburkan karyawan.
Dan tidak beroperasi untuk sementara karena ruang produksi tergenang.
Ya, ini adalah titik terdalam banjir rob yang ada di kawasan Pelabuhan Tanjung Mas Semarang.
Sampai siang ini, warga atau pekerja di pabrik di sekitar kawasan pelabuhan ini.
Masih hilir mudik untuk menyelamatkan sepeda motor mereka.
Atau sejumlah barang yang terendam pada.
Banjirop sejak Senin kemarin.
Para pekerja ini pun harus mendorong motor sejauh 1 km melalui banjir.
Aktivitas bongkar muat di Pelabuhan Tanjung Mas Semarang masih lumpuh.
Sejumlah truk harus berhenti karena tidak dapat masuk ke pelabuhan.
Sekitar kurang lebih 15 lebih.
Terus para pekerja ini semuanya pada akhirnya diliburkan?
Kedalaman rata-rata sekian sampai berapa sih? Sampai 1,5.
Terus mereka ini hilir mudik kenapa, Mas?
Para pekerja ini.
Mereka mengambil motor yang kemarin ditinggal.
Karena kemarin kan mungkin pada panik.
Terus ada menyelamatkan diri masing-masing.
Ada yang motor di bawah, ada yang ditinggal.
Rob juga membuat para penumpang kapal yang datang dari Sumatera dan Kalimantan.
Harus bersusah payah naik perahu.
Untuk bisa sampai ke dermaga pintu 1,
Untuk kemudian melanjutkan perjalanan.
Menurut data pemerintah.
Kota Semarang, banjirop Semarang yang diperparah dengan jebolnya tanggul laut.
Membuat sedikitnya 612 rumah dan 2.000 warga terkena dampak.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.